Berlokasi tepat di depan kantor Gubernur Jawa Barat, Taman Gedung Sate ramai dipadati warga lokal pada Minggu pagi.
Taman yang baru diresmikan ini menawarkan wisata swafoto dengan latar gedung sate yang ikonik.
Warga tak segan mengabadikan setiap momen dari berbagai sudut.
Keberadaan air mancur, patung Kang Emil dan Kang UU menjadi daya tarik lain bagi warga untuk datang dan berfoto.
Ya, kalau dilihat dari konsep Taman Gedung Sate ini hampir mirip dengan sejumlah taman yang ada di Balai Kota Bandung.
Tentu saja sebagai destinasi wisata, taman ini diartikan oleh sejumlah pengunjung sebagai simbol kedekatan antara warga Jawa Barat dan juga pemerintah Provinsi Jawa Barat.
Namun pengunjung masih mengeluhkan terbatasnya fasilitas seperti kantung sampah yang kurang dan terbatasnya lahan parkir.
Pertama, saya bisa belanja, bisa olahraga di gazebonya, terus saya bisa lihat air mancur.
Pokoknya banyak hal yang bisa saya lakukan di sini.
Catatannya.
Sih kalau saya lihat sekeliling, tong sampah kayaknya harus lebih besar, lebih banyak gitu.
Berjalan 700 meter ke arah timur, Anda juga akan menemukan ruang terbuka hijau baru di kota Bandung, yakni Taman Pusdai.
Taman ini berlokasi di Jalan Surapati, tepat berada di belakang Masjid Pusdai Bandung.
Taman seluas 3.265 meter persegi ini membawa wajah baru bagi Masjid Pusdai bagian belakang yang dulu terkesan kumuh.
Di sini Anda bisa bersantai di bangku kotak yang tersedia sambil melihat sejumlah tanaman hias di sepanjang taman.
Baru diresmikan pada akhir 2019 lalu, taman ini sudah mulai menjadi pilihan baru bagi wisatawan, terutama untuk membawa anak-anak.
Satu, nyaman ya.
Enggak apa, untuk anak-anak, untuk keluarga gitu ya.
Terus kalau misalkan udah waktunya ini sholat, bisa langsung ke ini, ke dalam.
Lebih praktis ya, Bu? Ya.
Warga juga berharap pengamanan di Taman Pusdai ini bisa ditingkatkan agar berwisata di tempat ini bisa lebih aman dan juga nyaman.
Anda bisa menikmati udara segar di Taman Pusdai ini pada pagi hari atau siang hari.
Tapi juga Anda akan mendapatkan pengalaman yang berbeda pada malam hari ketika Anda berkunjung ke taman ini.
Ada 58 box neon yang akan menyala dan juga sejumlah lampu LED yang akan menyoroti kaca.
Ini bisa menjadi pengalaman menarik untuk Anda untuk diabadikan.
Kiki Haryadi, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.